Sementara itu, speedboat Sumber Rejeki Baru Karisma yang baru saja bertolak dari pelabuhan Tengkayu 1 Kota Tarakan, Kalimantan Utara terbalik dan tenggelam pada Selasa pagi.
Akibat kejadian ini 10 orang tewas.
Kecelakaan speedboat terjadi di perairan Tarakan pada Selasa pukul 9.50 WITA.
Speedboat yang akan menuju ke Tanjung Selor, Kabupaten Bulungan ini diduga kelebihan muatan dan terbalik di perairan Tarakan.
Berdasarkan informasi dari kantor Syah Bandar dan otoritas pelabuhan kelas 3 Syah Bandar, speedboat Rejeki Baru Karisma ini mengangkut 48 orang.
Padahal kapasitas speedboat ini hanya 38 orang.
Akibat peristiwa tersebut, 10 orang meninggal, 8 orang dirawat di Rumah Sakit Tarakan.
Sementara 25 orang menjalani rawat jalan.
Menurut saksi mata yang juga salah satu penumpang, speedboat baru saja 5 menit meninggalkan pelabuhan.
Namun, saat speedboat akan belok, tiba-tiba.
Miring langsung terbalik dan tenggelam.
Memang betul, jadi aku perhatiin memang kapal tuh.
Begitu pas dia udah miring ke kiri sedikit.
Itu berapa lepas dari?
Tidak sampai 5 menit, hitungan menit aja itu nggak sampai 5 menit.
Jadi baru 3 menit lepas.
Iya, udah langsung tuh dia belok, dia mau hantam belok sebelah kiri begini.
Nggak bisa sudah kembali kanan langsung.
Langsung belum masuk air sebelah kiri.
langsung terbalik langsung tenggelam
Langsung terbalik, langsung tenggelam.
Sejumlah korban selamat mengaku berenang dan menyelamatkan diri.
Ke atas speedboat karena tidak menggunakan pelampung.
Istri Bapak gimana?
Aman dan tidak ada masalah.
Begitu terbalik ya langsung loncat keluar.
Karena kami dua pandai berenang, ya tidak susah lah ya, tidak panik.
tidak ada yang pakai pelampung
Dari pelampung.
Ada pelampung, setelah ada bantuan datang.
Saya melihatnya kelebihan muatan.
Kita semua kan itu.
Ya, kelebihan muatan.
Terlalu banyak barang di atas.
Sementara itu, nakoda masih dalam pemeriksaan di kantor Kesyahbandaraan.
Dan Otoritas Pelabuhan Kelas 3 Tarakan.
Untuk dimintai keterangan terkait penyebab terjadinya.
Sementara, para korban langsung dilakukan pendataan.
Untuk mendapatkan santunan dari Jasa Raharja.
Untuk korban luka mendapat santunan 10 juta rupiah.
Sedangkan yang meninggal dunia mendapatkan santunan 50 juta rupiah.
Sofian Ali, Tarakan.
Kecelakaan speedboat terbalik terjadi di perairan Tarakan, Kalimantan Utara.
Yang menewaskan 10 orang dan 42 penumpang berhasil dievakuasi.
Ya, dan untuk mengetahui informasi terkini mengenai kecelakaan speedboat
Di Tarakan, Kalimantan Utara ini.
Kami sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Sofian Ali.
Selamat pagi, Sofian.
Sofian, sejauh ini ada perkembangan terbaru.
Seputar pemeriksaan terhadap nahkoda kapal.
Apakah penyebab dari kecelakaan speedboat ini?
Ya, selamat pagi.
Berdasarkan hasil dari pemeriksaan kantor Kesabandaran.
Dan Otoritas Pelabuhan kelas 2 Kota Tarakan.
Terhadap motoris speedboat atas nama Hadis.
Diduga untuk sementara.
Penyebab dari kecelakaan sendiri adalah.
Belum bisa dipastikan.
Menurut keterangan Haris, si motoris speedboat,
Dirinya rencananya ingin menambah kecepatan speedboat.
Namun tiba-tiba speedboat dia kemudikan miring ke sebelah kiri.
Dan Haris mencoba mengimbangi dengan mengarahkan kemudi ke arah kanan.
Namun justru speedboat.
Malah terbalik dan mengakibatkan.
Korban jiwa meninggal dunia.
Sejauh ini dari catatan yang kita lihat bahwa ada 52 penumpang.
Apakah ini juga di luar batas begitu kapasitas dari kapal?
Ataupun speedboat itu sendiri?
Berdasarkan data yang dikeluarkan dari KSOP Kota Tarakan,
Kapasitas speedboat sebenarnya 55.
Namun ternyata jumlah penumpang yang terdata.
Itu sebanyak 52 orang.
Di antaranya adalah ABK dan motoris.
Dengan jumlah tersebut.
Data yang dikeluarkan dari KSOP menyebutkan.
Tidak terjadi kelebihan muatan.
Namun berdasarkan pengakuan dari.
Para penumpang yang berhasil selamat.
Dan beberapa saksi justru sebaliknya.
Mereka mengatakan bahwa speedboat kelebihan muatan.
Hingga akhirnya sulit untuk dikendalikan.
Dan akhirnya terjadi kejadian naas yang kemarin terjadi.
Oke, baik. Dan dari sekian korban yang selamat,
Sampai saat ini masih ada berapa korban kah?
Yang mendapatkan perawatan di rumah sakit?
Dan apakah memang masih ada korban yang dinyatakan hilang?
Untuk jumlah korban yang dilarikan ke unit gawat darurat Rumah Sakit Umum Daerah Kota Tarakan.
Sebanyak 43 orang.
Dan 25 korban di antaranya sudah diperbolehkan pulang kemarin.
Hanya mendapatkan perawatan selama beberapa jam.
Sedangkan 8 penumpang lainnya terpaksa mendapatkan perawatan intensif.
Karena terlihat lemah dan.
Sangat shock dengan kejadian yang menimpanya.
Sedangkan 10 korban meninggal dunia.
Yang sempat diidentifikasi di kamar mayat.
Sudah diambil keluarganya masing-masing untuk dikebumikan.
Terima kasih Sofian Ali.
Kami akan terus menanti informasi terbaru dari Anda.
Dari kawasan Tarakan, Kalimantan Utara.